Hingga kini belum ada kepastian bahwa Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini akan menjadi bakal calon gubernur DKI Jakarta.
Keikutsertaan Risma dalam Pilkada DKI tahun depan dikatakan akan menjadi tantangan bagi calon petahana Basuki Tjahaja Purnama.
Meski demikian, Direktur Eksekutif Carta Politika Yunarto Wijaya menilai jika Risma maju sebagai calon gubernur DKI Jakarta,
Karir politiknya bisa terganggu karena Risma tidak akan bisa kembali menjabat sebagai wali kota jika kalah pada pertarungan Pilkada DKI.
Menurut Yunarto, kalaupun Risma maju pada Pilkada Jawa Timur tahun 2018, namanya akan tercoreng secara etika.
Selama ini Risma mengaku tidak mengejar jabatan. Dan kita tahu juga di sisi lain Ibu Risma punya peluang sangat besar di Pilkada Jatim 2018. Jadi tidak salah juga spekulasi yang menyatakan bahwa ini bisa mematikan karir politik Risma di Surabaya dan di Jatim yang seharusnya menjadi karir anak tangga.
Sesuai dengan daerahnya.
Dan buat Ibu Risma sendiri maju ke Jakarta kan belum tentu kemudian bisa memenangkan pertarungan.
Karena yang dihadapi adalah incumbent yang disurvei masih sangat.